Perempuan ini kan mantan istrinya Dokter Fahri.
Aku gak mau ribut lagi sama dia.
Dunia ini emang sempit banget ya.
Mas Bayu itu laki-laki terbaik yang pernah aku kenal, Tante.
Tante sabar ya.
Kamu tuh gak akan dapet apa-apa dari keluarganya Bayu.
Bukan gak akan, Bob.
Seperti yang aku omongin.
Kalau Bang John aku terima jadi supir aku hari ini.
Yang pasti gue jadi gak perlu khawatir.
Kalau misalnya istriku diculik sama orang, ya kan, John?
Gue akan jaga Nisa.
John mana sih?
Kalau ada Om John kan seru.
Kalau ada Om John, kamu gak kesepian ya?
Iya, kalau ada Om John asik banget.
Jerry, cepet dihabisin sarapannya.
Nanti kamu telat.
Lagian kenapa kamu harus tergantung sama Om John sih?
Kan ada papa.
Bapak nggak seru.
Papa kan sibuk.
Buat Cherry papa gak sibuk kok.
Sekarang biar Papa yang ngantar kamu ke sekolah.

Tumben banget ada waktu buat anak sendiri.
Biasanya juga gak mau nganterin Cherry ke sekolah.
Anaknya kangen dulu sama orang lain, baru sadar ya.
Bener ya apa yang orang bilang?
Sesuatu yang sudah hilang akan terasa lebih berharga.
Udahlah, gak usah lebay.
Kamu tuh cuma jadiin John supir pribadi.

Bukan gantiin aku jadi suami.
Ini.
Aku
Aku
Gak usah ngerusak mood aku, masih pagi nih.
Tumben gak sarapan bareng sama kita.
Gak tahu deh.
Tanya aja sendiri sama mertua kesayangan kamu.
Ya jelas mertua kesayangan.
Orang cuma satu.
Atau kamu mau aku cari mertua baru lagi?
Lancang ya kamu sekarang.
Mama pasti masih mikirin Bayu sama Dewi.
Papa tunggu di mobil ya.
Tempat ini sama sekali nggak berubah.
Saya tidak begitu perhatikan istrinya, Bu.
Ya, seperti wanita kebanyakan.
Cuma kalau tidak salah.
Kalau untuk jelasnya.
Saya tidak ingat, Bu.
Saya harus kembali bertugas.
Tadi aku suruh Bibi.
Katanya mama gak mau sarapan yang berat-berat.
Mama lagi kenapa sih?
Lagi mikirin apa?
Kamu jujur sama Mama, Nisa.
Apa ada yang kamu sembunyikan dari Mama?
Aku udah di sini ya.
Perempuan ini kan mantan istrinya Dokter Fahri.
Aku gak mau ribut lagi sama dia.
Hei, tunggu. Dunia ini.
Bagaimana bisa?
Maaf, saya nggak ada waktu untuk meladeni Anda.
Kamu itu udah salah.
Mas Fahri itu menghindari saya.
Asal kamu tahu ya.
Kamu ingin ngerebut Mas Fahri dari saya, kan?
Dasar kamu perempuan pengganggu mantan suami orang.
Antara saya dan Dokter Fahri itu tidak ada hubungan spesial apa pun.
Dan kalau mantan suami Anda menghindari Anda,
Seharusnya Anda bisa introspeksi, bukan menuduh orang lain.
Dan satu hal lagi.
Yang namanya mantan itu berarti sudah.
Mana ada mantan itu direbut orang lain.
Kecuali kalau orang itu masih menjadi hak milik yang sah.
Saya tahu kapan saya harus diam.
Dan kapan saya harus bersiap.
Sikap.
Maaf, saya nggak punya waktu untuk meladeni urusan yang nggak penting seperti ini.
So cantik kamu, Dewi.
Kamu bisa kayak gitu karena kamu tahu.
Mas Fahri akan membela kamu.
Sembunyiin apa sih, Ma?
Aku gak sembunyiin apa-apa kok.
Udah, Mama jangan pikir macam-macam.
Justru jantung mama akan kumat.
Kalau kamu nggak mau kasih tahu mama.
Harus simpen rahasia dari mama?
Kenapa Mama jadi begini?
Apa Dewi sudah kasih tahu Mama?
Gue masih gak percaya sama apa yang mama bilang.
Apa iya Dewi selingkuh?
Dewi punya anak di luar pernikahannya dengan Bayu.